Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama menyatakan siap memimpin Pertamina bila dirinya memang dipercaya oleh pemerintah maupun negara.
Sementara terkait reaksi penolakan untuk dirinya, BTP menanggapi dengan santai sebagai sebuah hal yang biasa.
Pernyataan siap memimpin Pertamina dilontarkan BTP sebelum menjadi pembicara dalam acara pembekalan dan bimbingan teknis kader DPD PDI Perjuangan Jawa Tengah di Semarang Rabu sore.
Meski menyatakan siap, BTP meminta awak media untuk mempertanyakan kepastian kabar tersebut kepada Menteri BUMN Erick Thohir.
Sementara itu, saat ditanya terkait adanya reaksi penolakan terhadap dirinya, ia menanggapi santai sebagai hal yang wajar.
sementara itu saritanya terkait adanya reaksi penolakan terhadap dirinya ia menanggapi santai sebagai hal yang wajar